Ini komunikasi sama anak bangsa sebagai orang timur itu adalah biasa. Oleh karena itu komunikasi sedang dijalankan antara kedua belah pihak.
Nanti kita pasti media akan mendengar dan kemudian akan dikabari kalau memang sudah waktunya. Demikian.
Ya namanya Lebaran, namanya silaturahmi Lebaran.
Pasca pemilu gitu Bang, silaturahminya. Ya.
Dalam waktu dekat ya berarti ya Bang ya? Besok.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.